Oke, ada 46 bacalon kepala daerah yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan KPU Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur juga mengakui.
Ada pasangan bakal calon bupati dan wakil bupati yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Ironisnya hal ini baru diketahui saat para pasangan bakal calon bupati.
Dan Wakil Bupati datang ke KPU Sidoarjo untuk mendaftarkan diri.
Ketika ia diantar para pendukung.
Hingga kini KPU Sidoarjo enggan memberikan nama pasangan yang terkonfirmasi positif COVID-19 tersebut.
Namun ia telah meminta kepada pasangan tersebut untuk melakukan isolasi mandiri.
KPU Sidoarjo pun memastikan tahapan Pilkada 2020 tidak akan terganggu oleh kejadian ini.
Pasangan bakal calon bupati dan wakil bupati tersebut masih dapat melanjutkan tahapan pilkada.
Setelah benar-benar dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Pilkada Kabupaten Sidoarjo tahun 2020.
Diikuti tiga pasangan calon bupati dan wakil bupati.
Yakni Bambang Haryo berdampingan dengan Taufik Kulbar.
Kelana Aprilianto berdampingan dengan Dwi Astuti.
Dan pasangan Ahmad Mudlor Ali berpasangan dengan Subandi.